Menjelang MotoGP seri ke-15 Indonesia yang akan digelar di sirkuit Mandalika Lombok, Nusa Tenggara Barat.
Pada 13 hingga 15 Oktober 2023 mendatang.
Sejumlah hotel yang berada di sekitar sirkuit Mandalika, Kota Mataram.
Serta di Kabupaten Lombok Barat sudah dipesan mencapai 90 hingga 95%.
Ketua Mandalika Hotel Association hari Selasa mengatakan.
Hotel-hotel sudah di-booking oleh para kru dan peserta MotoGP.
Untuk yang periode MotoGP itu sudah.
90% dari total jumlah kamar keseluruhan antara hotel berbintang dan homestay.
Pondok wisata itu sudah 90% untuk periode MotoGP.
Sementara itu, hotel-hotel yang berada di wilayah Kota Mataram dan Lombok Barat.
Banyak dipesan oleh sejumlah perusahaan peserta balap atau sponsor dan juga penonton.
Sudah 95% bookingan sudah masuk.
Semua itu udah confirm semua, bukan hanya booking tapi udah confirm semua.
Jadi sampai detik ini sangat-sangat pengaruhnya luar biasa.
Jadi saya yakin di daerah Mandalika sudah full dan sekarang dampaknya ke Mataram tentunya.
Dan selanjutnya ke Senggigi area nantinya ya.
Mengantisipasi terjadinya kenaikan harga sewa kamar hotel yang tidak terkendali.
Pemerintah Provinsi NTB telah mengeluarkan peraturan.
Gubernur Nomor 9 Tahun 2022 tentang penyelenggaraan usaha jasa akomodasi.
Dalam aturan tersebut, hotel berada di dekat sirkuit Mandalika.
Hanya boleh menaikkan tarif kamar hotel maksimal 3 kali lipat.
Sementara untuk zona penyangga 1 di sekitar Mataram, Lombok Barat.
Maksimal diperbolehkan menaikkan harga hotel hingga dua kali lipat dari harga normal.
Sementara untuk penyangga kedua yang berada di wilayah Gili-Gili.
Boleh menaikkan harga hotel hanya satu kali lipat.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok, Nusa Tenggara Barat.
berada di dekat sirkuit mandalika